Ini tiba-tiba ada.
Kayaknya hasil CT scan mama kamu nggak sebaik yang mama kamu katakan.
Ya Allah, itu berarti.
Kak Fadil, terus kita harus gimana, Kak?
Mila, kamu tenang aja ya.
Kita hadapi ini semua dengan kepala dingin.
Gini aja, besok kita ke rumah sakit.
Tadi Mila nyariin mama ke kantor sama Kak Fadil.
Tapi katanya mama udah pulang duluan.
Mila, ngapain sih kamu nyariin mama sampai ke kantor segala?
Tante, tadi saya nganterin Kamila ke rumah sakit untuk USG.
Gimana kata dokter? Sehat kan?
Alhamdulillah, janin dalam kandungan Kamila sehat-sehat aja, Ma.
Sekarang Mila yang mau tanya sama Mama.
Sebenarnya bagaimana kondisi Mama sekarang?
Kenapa suster bilang mereka menunggu kabar dari mama?
Mila juga nggak tahu, Ma.
Suster yang tanya sama Mila.
Sebenarnya ada apa sih, Ma?
Sebenarnya ada urusan apa Mama datang lagi ke rumah sakit?
Pasti ada hal penting kan, Ma?
Atau Mama menyembunyikan sesuatu dari Mila?
Ma, Mila tuh bener-bener gak tenang, Ma.
Mila tuh ngerasa mama benar-benar menyembunyikan sesuatu dari Mila.
Suster itu tahu kan kalau mama tuh kerja di travel.
Jadi dia pesen tiket penerbangan ke Surabaya.
Terus.
Mama ngabarin dia dulu ya.
Mila rasa bukan itu masalahnya.
Bukannya Mila nggak percaya sama Mama.
Tapi masalahnya bukan cuma suster yang menunggu kabar dari mama.
Tapi juga pihak rumah sakit, Ma.
ketika tiba tiba mama bisa diadakan
Ini berarti masalah penting.
Tolong jujur sama Mila.
Mama tuh sebenarnya kenapa?
Mohon tolong jujur sama Mila.

Pulang.

Waalaikumsalam. Tapi belum.

Jalan.
Aku
benar mama gak kenapa napa aku
kita pulang dulu
Edo.
Tadi kamu kesandung kan?
Biar aku gendong aja ya.
Aku nggak mau kamu jatuh lagi.

Kak Fadil udah turunin.
Gak enak kalau dilihat Tante Ambar.
Kak Fadil tuh ngapain sih?
Gendong Kamila di depannya Indi sama Edo.
Aku cuma mau ngajarin kamu.
Bukan dengan tangisan.
Kamu ngerti kan?
Insya Allah Mila bisa lebih kuat lagi.
Kamu memang harus kuat, Mila.
Kamu gak akan menemui Haris lagi, kan?
Dan kamu tidak akan mengganggu hidupnya lagi?
Ibu nggak perlu khawatir.
Asal kamu tahu.
Haris sudah menikah lagi.
Dan dia hidup bahagia dengan istri barunya itu.
Sama sekali tidak ada dalam pikirannya.
Semoga dia tidak mendekati Haris lagi.
Semoga dia benar-benar percaya kalau Haris sudah menikah.
Kalau perempuan itu mengganggu kehidupan Haris lagi.
Aku tidak akan tinggal diam.
Aku akan singkirkan dia sekali lagi seperti dulu.
disitu aive benar sajalah
silahkan domong aive
Dokter sudah menunggu dari kemarin, tapi sampai saat ini Bu Farah tidak menghubungi kami sama
Sekali. Padahal ini sangat penting sekali, Mbak. Mila, pulang, Nak. Mama nggak kenapa-napa kok. Percaya deh sama Mama.
Ya Allah, aku benar-benar gak bisa tidur. Aku terus-terusan kepikiran Mama.
Kamu belum tidur,
Kak Fadil. Kenapa? Kamu sakit? Enggak, Kak. Mila nggak sakit kok. Mila cuma kepikiran sama Mama.
Mila, aku bukannya mau bikin kamu khawatir. Tapi aku juga merasakan hal yang sama. Kayaknya.
Ada yang mama kamu sembunyiin dari kita. Maksud Kak Fadil? Kayaknya hasil CT scan.
Mama kamu nggak sebaik yang mama kamu katakan. Ya Allah, itu.
Itu berarti Kak Fadil, terus kita harus gimana, Kak? Mila, kamu tenang aja ya. Kita hadapi ini semua dengan kepala dingin. Gini aja.
Besok kita ke rumah sakit, terus kita temui dokter yang menangani mama kamu.
Kita tanyakan langsung ke beliau. Iya, Kak. Itu lebih baik. Ya udah. Sekarang jangan dipikirin ya.
Kamu tidur aja, Gi.
woman utuh juga jadi saya belum bisa mengambil keputusan apa apa
saya bisa empat perubahan ada lagi unggulan meninggal itu harus lepas sakit inichild science
Mengerti mengenai hal itu, Bu.
Tapi kan penyakit ibu tidak bisa.
Dikompromi. Kalau semakin
Maka kondisinya akan semakin
Membahayakan untuk Anda.
Jadi saya sangat menyarankan.
Agar ibu cepat-cepat.
Iya, Pak Dokter.
Saya akan mencari uang untuk biaya operasi.
Pak dokter juga mau.
Bantu saya kan? Apa itu?
Kondisi saya kepada anak saya dan
Anak saya sekarang sedang mengandung Pak.
Pulang. Saya takut.
Pak Dokter, kalau Kamila tahu.
Kondisi saya, dia pasti akan stres.
Seharusnya Bu Farah.
Tidak boleh seperti itu.
Justru pada saat kita sedang sakit,
Sekitar kita itu sangat penting, Bu.
Enggak, Pak Dokter. Enggak.
Saya mampu, Pak Dokter.
Saya mampu menanggung sendiri.
Jadi saya mohon ya Pak Dokter,
Suster, tolong rahasiakan.
Sebenarnya ada urusan apa Mama datang lagi ke rumah sakit?
Pasti ada hal penting kan, Ma?
Sesuatu dari Mila.
Justru pada saat kita sedang sakit,
Sekitar kita itu sangat penting.
Apa pun yang dikatakan dokter nanti.
Tapi aku juga berharap.
Nggak akan ada apa-apa sama mama kamu. Insya Allah ya, Kak. Kamila, Fadil, ngapain?
Mereka ke sini. Dokter, saya mohon tolong kasih tahu saya, dokter.
Bagaimana sebenarnya keadaan mama saya. Sebenarnya.
Apa yang mama saya derita? Saya minta maaf.
Saya tidak bisa memberitahukannya kepada Anda.
Saya pikir Dokter Fadil juga tahu.